Kita beralih ke tanah air, Komite Pemilihan PSSI mengumumkan hasil verifikasi bakal calon ketua umum.
Wakil Ketua Umum serta anggota Komite Eksekutif PSSI periode 2019-2023.
Dari 11 nama calon Ketua Umum PSSI dinyatakan lolos seleksi.
Sementara tiga lainnya gagal, namun masih bisa banding.
Komite Pemilihan PSSI mengumumkan hasil verifikasi administrasi calon ketua umum.
Wakil Ketua Umum, serta Komite Eksekutif PSSI periode 2019.
Komite pemilihan menjaring orang-orang yang memiliki visi misi yang sesuai dengan statuta PSSI.
Komite Pemilihan juga memeriksa beberapa file seperti KBP 1.
Selain itu, Komite Pemilihan memeriksa surat dari Pengadilan Negeri.
Untuk memastikan para calon tidak terlibat sebuah perkara hukum.
Pemeriksaan terakhir berupa pemeriksaan surat dari Kesekjenan.
Yang menyatakan bahwa para calon telah beraktivitas minimal 5 tahun dalam PSSI sesuai statuta.
Hasilnya, 8 calon ketua umum PSSI yang lolos seleksi administrasi adalah.
Ferry Demi Francis, Muhammad Iriawan, Rahim Soekasah, Lanyala Mataliti, dan Wijaya Vitiasa.
Sementara itu yang tidak lolos dan masih bisa banding adalah.
Arif Putra Wicaksono, Sarman, serta Yesayas Octavianus.
Mereka yang tidak lolos punya waktu hingga 16 Oktober untuk mengajukan banding.
Sementara di kursi bakal calon wakil ketua umum.
Dari 21 pendaftar, hanya 13 calon yang lolos verifikasi.
Enam nama tidak lolos dan tidak boleh banding.
Sementara dua nama lainnya boleh mengajukan banding.
Untuk Exco, Komite Pemilihan meloloskan 70 dari 91 calon.
Calon tidak diperbolehkan banding, sementara satu calon masih bisa banding.
Selain menggelar verifikasi, Komite Pemilihan juga segera memberikan formulir pernyataan.
Bagi para calon yang berstatus ASN atau legislatif.
Agar tidak memasukkan unsur politik dalam aktivitas PSSI.
Konsultasi juga dengan kawan saya di AFC, saya kira juga kemarin juga dapat masukan.
Bahwa memang standar FIFA itu untuk itu paling tidak ada undertaking lah.
Pernyataan bahwa selama menjabat yang bersangkutan itu tidak akan melanggar pasal 7 tadi, statuta.
Jadi tidak akan melakukan intervensi dan mencampur membicarakan politik di dalam kegiatan PSSI. Tapi kalau dia ketua legislatif juga.
Ya, dan di situ ada pernyataan berikutnya, apabila kami melanggar ini,
Kami bersedia untuk menerima konsekuensinya, termasuk dianggap melanggar statuta.
Dan kalau melanggar statuta kan ketua umum PSSI bisa diimpeach, bukan?
Komite Pemilihan PSSI memberikan waktu hingga 16 Oktober bagi para calon yang tidak lolos.
Untuk mengajukan banding sebelum diumumkan daftar calon tetap pada 19 Oktober.
Kemudian saat masa kampanye nanti, Komite Pemilihan juga akan menggelar debat terbuka.
Bagi kandidat calon ketua umum.
Rizky Itiar Yahya, Jakarta.